Gunung Raung yang berada di perbatasan Kabupaten Bondowoso, Jember, dan Banyuwangi, Jawa Timur.
Hingga Minggu pagi masih terus mengeluarkan abu vulkanik.
Sejak ditetapkan statusnya menjadi waspada atau level 2,
Gunung api yang memiliki ketinggian 3.332 meter di atas permukaan laut ini.
Masih terus erupsi meski dalam skala kecil.
Ketinggian asap abu vulkanik antara 400 hingga 500 meter di atas puncak.
Dan mengarah ke arah timur dan timur laut.
Data dari pos pengamatan Gunung Api Raung sejak Sabtu malam hingga Minggu pagi.
Sudah terjadi 19 kali kegempaan hembusan.
Hingga saat ini petugas pos pengamatan Gunung Api Raung.
Terus melaporkan perkembangan kondisi gunung api aktif tersebut.
Laporan tersebut bisa diterima masyarakat dalam setiap 6 jam sekali.
Untuk masyarakat diimbau untuk tetap tenang, tidak perlu panik.
Dan silakan beraktivitas.
Seperti biasa di luar zona 2 km yang sudah ditetapkan.
Meski erupsi skala kecil, jajaran Forpimka Songgon langsung mengumpulkan warga.
Yang ada di kaki Gunung Raung, tepatnya di Dusun Mangaran, Desa Sumberarum.
Para petugas dari Polsek dan Koramil setempat mengingatkan warga.
Agar tetap tenang dan terus menjalankan aktivitas seperti biasa.
Selain itu, petugas juga membagikan ratusan masker kepada 77 kepala keluarga.
Yang ada di dusun tersebut.
Masyarakat kita himbau untuk selalu ikut monitor daripada pergerakan Gunung Raung.
Kemudian masyarakat di sini, perangkat desa dengan Forpimka Kecamatan Songgon.
Terus berupaya kalau sampai ini terjadi, ini kita prediksi hal terjelek.
Jauh-jauh hari kita sudah insya Allah sudah waspada.
Hingga saat ini petugas PVMBG Pos Pengamatan Gunung Api Raung.
Mengimbau warga dan wisatawan untuk tidak mendekati kawah Gunung Raung.
Dengan radius 2 km dari puncak.
Selain itu, seluruh akses jalur pendakian menuju puncak juga ditutup sementara waktu.